Wah, siapa sangka ya.
Perajin aksesoris dari Mutiara Lombok ini.
Merupakan mantan pimpinan cabang.
Salah satu bank swasta pada awal tahun 2017 loh.
Ia adalah Adib Fahrizal.
Tahun, warga Kelurahan Purworejo.
Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Dibantu istrinya, Chris Misa Septianing.
Serta 7 orang karyawan memproduksi beragam aksesoris kaum hawa.
Terbuat dari mutiara laut dan mutiara tawar.
Mulai dari gelang, kalung, cincin, bros hijab,
Tentunya dengan harga yang berbeda-beda.
Usaha kerajinan aksesorisnya ini sudah dirintis selama 4 tahun.
Tak main-main, penjualannya sudah menembus ke hampir seluruh wilayah Indonesia.
Dengan omset mulai dari 130 juta.
Hingga 150 juta rupiah setiap bulan.
Istri mencarikan langsung di pengrajinnya.
Langsung dibudidaya.
Nah, itu terus banyak pesanan.
Kemudian saya dipindah ke cabang di Probolinggo.
Yang digelar di dalam Gua Maharani, Paciran, Lamongan, Jawa Timur, Selasa siang. Fashion show unik ini digelar oleh Dewan Kerajinan.
Dikombinasikan dengan warna-warni alam serta keemasan dari dinding gua semakin.
Terlihat eksotis. Dipilihnya Goa Maharan di Lamongan sebagai tempat fashion show.
Agar wisata Lamongan semakin dikenal. Selain itu, fashion show busana batik ini sekaligus
Membangkitkan produk unggulan batik Lamongan di masa pandemi yang sempat terpuruk.
Saat ini ada sekitar 400 perajin batik yang tersebar di Kabupaten Lamongan.
Tim Liputan CNN Indonesia.